Ini dia wisata air terjun Kabut Pelangi.
Wisata alam ini terletak di Desa Pronojiwo, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang, Jawa Timur.
Untuk mencapai air terjun, para pengunjung harus berjalan kaki sejauh 1 km menuruni perbukitan.
Jangan khawatir, dalam perjalanan menuju lokasi, wisatawan akan disuguhi keindahan alam yang masih asri.
Serta sejuknya alam pegunungan.
Meski cukup menantang, rasa lelah terbayarkan.
Dari tempat parkir itu cukup lumayan menantang, Pak.
Setelah nyampe di sini sudah terbayar, Pak, karena indahnya air terjun.
Air terjun Kabut Pelangi memiliki ketinggian 140 meter.
Untuk menikmati wisata air terjun ini, para pengunjung cukup menyiapkan uang sebesar Rp10.000.
Nah, kalau yang lagi di Bali atau mungkin Anda yang ingin terbang ke Pulau Dewata untuk berlibur,
Tak ada salahnya untuk berkunjung ke rumah boneka yang ada di Ketewel, Gianyar.
Di tempat ini terdapat 1.500 boneka yang berasal dari berbagai negara.
Tidak hanya melihat boneka, tetapi pengunjung terutama anak-anak bisa belajar mengenal suku dan pakaian adat Nusantara.
Tuh, jadi kayak bisa lihat ini udah.
Negara mana, terus bisa tahu baju adatnya kayak gimana.
Lebih menarik ini sih, jadi anak-anak bisa bebas dari gadget dengan adanya pilihan ya.
Bagi Anda yang ingin datang ke sini, hanya perlu merogoh kocek sebesar Rp35.000 per orang.
Dan khusus bagi anak-anak akan mendapatkan bonus menggambar atau mewarnai.
Tim Liputan CNN Indonesia.